Pasca penangkapan Syahrul Yasin Limpo yang dilakukan oleh pihak KPK Kamis malam,
Terlihat di DPP Partai Nasdem ini terlihat sepi di area lobi dari gedung Nasdem Tower.
Namun Anda bisa melihat parkiran yang terletak di area lobi utama DPP Partai Nasdem.
Ini masih ada beberapa mobil dari pimpinan Partai Nasdem yang terjejer.
Ataupun yang terparkir di area lobi, tepatnya juga mobil dari Ketua Umum Partai Nasdem.
Surya Paloh masih terlihat terparkir.
Artinya para pimpinan Partai Nasdem ini sampai Kamis malam ini masih berada di area gedung Partai Nasdem.
Tadi memang pihak dari Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh belum memberikan statement secara khusus.
Namun diwakilkan oleh Ketua, maksud saya Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni yang menyebutkan.
Bahwa pihak dari KPK ini menyalahgunakan wewenang.
Dikarenakan memang pihak dari Syahrul Yasin Limpo sudah dijadwalkan.
Untuk menghadiri ataupun mendatangi pihak KPK ini pada hari Jumat siang.
Namun mempertanyakan mengapa pihak dari KPK menjemput secara paksa Syahrul Yasin Limpo.
Di kawasan Jakarta Selatan, yaitu pada Kamis malam.
Ahmad Syahroni, Bendahara Umum Partai Nasdem, angkat bicara pasca Syahrul Yasin Limpo.
Dijemput secara paksa oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ia menilai KPK menyalahgunakan prosedur yang ada.
Karena mantan Menteri Pertanian yang juga kader Partai Nasdem tersebut.
Sudah terjadwal akan memenuhi panggilan KPK pada Jumat siang.
Ya, itulah kan kita bicara mekanisme ya. Yang pertama adalah pemanggilan pertama nih.
Kan tata hukum beracara.
Kalau yang pertama dia tidak hadir, kan ada penundaan yang mestinya dijadwalin.
Kan itu dijadwalin tanggal 13.
Nah, kalau tanggal 13 dan Pak SL sendiri bersedia hadir untuk besok.
Mestinya itu dilalui dulu.
Setelah dilalui dan kalau yang bersangkutan tidak hadir.
Maka penjemputan paksa itu diwajibkan.
Tapi kan ini enggak.
Ini berlaku pada malam hari ini.
Pertanyaannya, ada apa dengan KPK?
Kenapa mesti terburu-buru tidak melalui proses dengan alasan yang kuat?
Kalau tadi bilang Ali Fikri bilang mengatakan Anda sesuai analisis.
Kan nggak bisa bicara analisis.
Tapi bicara bagaimana fakta hukum yang berlaku harus dijalanin.
Sahroni menyebut akan meminta kepada pihak kepolisian untuk segera mengusut laporan dugaan pemerasan kepada
Yang dilakukan pihak pimpinan KPK.
Sampai saat ini, Partai Nasdem belum memberikan bantuan hukum kepada Syahrul Yasin Limpo.
Yang sudah dinyatakan sebagai tersangka pada Rabu malam oleh pihak KPK.
Dalam kasus dugaan korupsi di lingkungan Kementerian Pertanian.
Tim Liputan CNN Indonesia.